Sebanyak 34 unit monitor komputer, 6 unit CPU, 2 unit server, dan 1 unit proyektor yang
Tersimpan di ruangan laboratorium komputer SMA Negeri 1 Tegalwaru, Kabupaten Purwakarta, Jawa
Barat raib dicuri maling. Padahal puluhan perangkat komputer ini digunakan untuk
Pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer atau UNBK.
Unit monitor komputer, 6 unit CPU, 2 unit server, dan 1 unit proyektor di ruangan.
Laboratorium Komputer SMA Negeri 1 Tegalwaru, Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat, hilang dicuri maling.
Peristiwa ini terjadi pada Senin malam. Wakil Kepala Sekolah SMAN 1 Tegalwaru menjelaskan
Ruangan satu laboratorium komputer yang dibobol maling ini digunakan 81 siswa peserta ujian.
Nasional berbasis komputer atau UNBK. Dari total
239 peserta. Di lab 1 ini kebetulan kita punya.
Tiga lab, lab 1 dengan sesuai dengan jumlah kebutuhan siswa untuk pelaksanaan UNBK. Kita kebobolan.
Unit LCD, ada CPU 6 termasuk server, dan satu infokus. Untungnya, dua ruangan laboratorium komputer

Mencongkel jendela berteralis besi di ruangan kedua. Rencana awal. Diduga, pencurian ini dilakukan oleh pelaku yang
Berjumlah lebih dari dua orang. Pihak sekolah mengklaim kerugian akibat pencurian ini.
Ditaksir mencapai 100 juta rupiah. Tariana, Purwakarta.